Pemerintah Kota Bandung, Jawa Barat menertibkan lahan parkir.
Dan meregistrasi para juru parkir.
Selain untuk mengatasi kemacetan, langkah ini diharapkan.
Bisa menaikkan pendapatan asli daerah.
Untuk mengurangi kemacetan lalu lintas, terutama di akhir pekan,
Dinas Perhubungan Kota Bandung menertibkan sejumlah
Lahan parkir bahu jalan dan juru parkir di Kota Bandung.
Total ada 223 titik parkir bahu jalan dan 1.826 juru parkir terintegrasi.
Yang beroperasi di bawah Dinas Perhubungan.
Diharapkan registrasi ini akan mengurangi keluhan soal parkir.
Termasuk pengguna yang membayar lebih mahal.
Saat ini, tarif parkir di Bandung adalah Rp1.500 untuk 2 jam pertama mobil.
Dan Rp500 untuk 1 jam pertama sepeda motor.
Namun, banyak juru parkir liar yang memungut ongkos parkir lebih besar.
Bahkan hingga Rp5.000.
Kita ada jukir yang resmi lah yang terdaftar.
Itu selalu secara rutin dilakukan pembinaan dan pengawasan.
Sehingga apabila ada laporan dia melakukan tindakan yang di luar ketentuan.
Ya pasti ada hukumannya dan pernah dilakukan hal-hal tersebut.
Juru parkir terintegrasi akan menyetor sebagian pendapatan.
Ke rekening pemerintah Kota Bandung.
Lewat kepala masing-masing sektor dan bendahara penerimaan.
Selain mengurangi kemacetan,
Registrasi juru parkir ini diharapkan bisa menaikkan pendapatan asli daerah.
Atau PAD Kota Bandung.
Tapi pemerintah kota tidak mematok target pendapatan tinggi.
Meski ada perubahan ini.
Tahun lalu, pendapatan parkir Kota Bandung sebesar 5 miliar rupiah.
Tahun ini, mereka mematok pendapatan parkir minimal per hari sebesar 16 juta rupiah.
Jika disetahunkan, artinya sekitar 5,7 miliar setahun.
Selain itu, kenaikan sekitar 12%
Dengan target seperti ini,
Pemerintah Kota Bandung meminta setiap juru parkir menyetor Rp9.000 per hari.
Sisa setoran akan menjadi penghasilan juru parkir.
Ribu Per hari. Per hari.
Nanti bagi hasilnya gimana?
Hasilnya gitu.
Jadi umpamanya seminggu sekali saya setor yang ke mandor.
Udah aja gitu. Kalau ada lebihnya.
Lebih buat bapak. Gitu.
Keempatnya ada kasat.
Kan tanggung.
Sendiri gitu.
Juru parkir yang terintegrasi mudah dikenali.
Karena memakai seragam berwarna jingga dan celana hitam.
Pemerintah kota meminta warga melaporkan.
Jika ada juru parkir yang meminta ongkos lebih tinggi.
Atau jika ada juru parkir liar.
Revita Ditarani, Bandung.